Merebaknya virus corona yang disebut bersumber dari kelelawar.
Tak membuat warga desa Janetesa.
Kecamatan Simbang, Maros, Sulawesi Selatan cemas.
Warga telah puluhan tahun hidup bersampingan dengan para kelelawar.
Yang bergelantungan di setiap pohon.
Meski kelelawar ini pemakan buah,
Warga mengaku jika kawanan hewan ini tak pernah memakan buah milik warga.
Warga pun tidak pernah mengusik.
Apalagi menangkapnya untuk dikonsumsi.
Meski untuk alasan obat seperti asma.
Warga justru menganggap keberadaan kelelawar ini sebagai berkah.
Karena telah mendatangkan banyak wisatawan dan juga peneliti dari berbagai negara.
Apalagi jenis kelelawar berdada putih ini lazimnya hanya bisa dijumpai di Amerika Latin.
Kalau di sini tidak, Pak. Tidak khawatir. Saya lihat.
Masyarakat tidak dia berjauhan semua. Tidak ada yang bersentuhan langsung, Pak. Bersentuhan langsung. Meskipun makan, Pak, nggak ada yang nggak ada Berani konsumsi gitu, Pak. Oh, tidak ada juga yang makan. tidak berani Konsumsi.
Alhamdulillah Pak, saya punya mangga di sini tidak ada yang dia makan.
Sementara itu, menurut dokter Pusat Kesehatan Hewan di Maros, Sulawesi Selatan,
Penyebaran virus corona melalui kelelawar tidak akan terjadi.
Selama manusia tidak melakukan kontak langsung, terlebih mengkonsumsinya. Muhammad Bakri, Maros.